Kalau aku bisa mengulang waktu nih.
Aku cuma ingin satu hal.
Aku mau ibu aku tuh hidup lagi.
Dan aku bisa berbakti seumur hidup aku buat dia.
Tapi kita berdua tahu itu nggak mungkin.
Aku udah gak punya kesempatan itu lagi, Nis.
Justru kamu yang masih punya.
Mama tuh ada di sini di
Kamu.
Dan mama tuh butuh kamu.
Kami mau menjenguk pasien.
Abi pengen ketemu.
Sus, bolehin aja deh.
Sus, kesianan nih anak.
Pengen banget ketemu Dokter Fahri.
Ya sudah, kalau begitu boleh.
Tapi maaf ya Pak, melihatnya dari luar ruangan saja.
Silahkan kaca yang sebelah sana.
Gue sebelah sono.
Pasti akan sembuh, Abi.
Ya nanti kalau Abi ke sini lagi ya bisa meluk om dokter.
Bang Oding, saya ketemu sama dokter dulu ya. Titip Abi dulu di sini.
Semua berkas Bu Reva sudah dinyatakan sah, Bu, sebagai ibu kandung Abimanyu dan berhak atas harta Haryo Kusumo yang diwariskan untuk Bayu Samudro.
Dan perwalian warisan sah untuk Abimanyu sampai Abi berusia 18 tahun.
Berarti saya berhak atas rumah dari keluarga Haryo Kusumo.
Rumah itu termasuk aset yang diwariskan untuk almarhum Bapak Bayu Samudro. Berarti Ibu sah dan berhak untuk memilikinya.
Kamu sangat luar biasa. Aku akan pastikan kalau kamu tidak akan pernah menyesal untuk menjadi pengacara aku.
Karena aku akan membayar mahal semua usaha kamu.
Terima kasih banyak, Bu Reva.
terima kasih banyak bureva
Ini bagus sekali.
Impian aku akan menjadi kenyataan.
Dan aku gak sabar pindah ke rumah mewah itu.
Saya mau nanya dok mengenai dokter Fahri.
Oh, silakan. Ada apa ya, Bu?
Kira-kira kenapa kondisinya belum menunjukkan respon yang positif juga sampai sekarang ya, Dok?
Dokter Fahri, setelah dianalisa kembali kondisinya, trauma kepala Dokter Fahri cukup serius dan dibutuhkan waktu yang tidak sebentar untuk pemulihannya, Bu.
Apa nggak ada cara yang bisa dilakukan untuk mempercepat kesadarannya atau pemulihannya, dok?
Bu Dewi, kita percaya keajaiban itu ada. Saat ini cuma doa dan usaha yang bisa kita lakukan. Bu Dewi yang sabar ya. Maaf saya tinggal dulu.
terima kasih dok
Makasih, dok.
Sayang, tunggu sebentar ya. Mama mau angkat telepon dulu.
Bagus. Aku tunggu kabarnya. Secepatnya.
Dari kapan kamu di sini, Mas?
Kamu jadi tegang kayak begitu?
Enggak, kamu ngagetin soalnya tiba-tiba muncul. Tadi teman kuliahku nelfon ngajakin ketemuan.
Cuma, oh bagus deh. Berarti Mas Bobi nggak dengar pembicaraan aku barusan.
Kan seharusnya kita seperti ini ya.
Mau ada masalah atau nggak ada masalah kan nggak harus selalu pakai teriak-teriak atau apalah.
Kali ini aku mau kamu dengerin aku, Nis.
Aku udah tahu semuanya.
Dan aku mau kita nggak usah berdebat lah soal masalah ini.
Tapi aku mohon sama kamu, ini yang pertama kali dan terakhir kalinya kamu melakukan hal senekat itu.
Lihat kamu di penjara kemarin.
Dan setiap kali aku harus menghadapi Cherry nanyain soal kamu.
Walaupun sehari dia nggak ketemu.
Itu rasanya buat aku sakit banget, Nisa.
Aku tuh gak pernah bisa ngebayangin.
Gimana jadinya kalau Cherry tuh gak ada kamu?
Gak ada sosok ibunya.
Dan kalau kamu pengen jadi ibu yang terbaik untuk Cherry.
Tolong dong kamu pikirin gimana dampaknya ke Cherry setiap.
Kamu mau melakukan sesuatu.
Ini berlaku bukan cuma buat kamu aja.
Tapi buat kita berdua.
Kita harus pikirin perasaan Cherry itu gimana setiap kita lagi berantem, kita berdebat.
Ternyata kamu benar-benar perhatian sama aku dan Cherry.
Selama aku masih hidup.
Aku gak akan pernah berhenti melakukan itu buat kamu dan Cherry.
Makanya aku juga mau kamu tuh berubah.
Untuk kebaikan kita juga, untuk keluarga kita.
Dan mama tuh satu-satunya orang tua yang masih ada di hidup kamu sekarang.
Kalau aku bisa mengulang waktu nih.
Aku cuma ingin satu hal.
Aku mau ibu aku tuh hidup lagi.
Dan aku bisa berbakti seumur hidup aku buat dia.
Tapi kita berdua tahu itu nggak mungkin.
Aku udah gak punya kesempatan itu lagi, Nis.
Justru kamu yang masih punya.
Mama tuh ada di sini, di deket kamu.
Dan mama tuh butuh kamu.